3 bulan setelah dikunjungi Presiden Joko Widodo,
Jalan yang rusak parah di kawasan Sungai Gelam, Kabupaten Muaro Jambi, Jambi.
Dan menjadi viral karena menghambat perekonomian warga dan menelan korban jiwa.
Seperti yang dijanjikan oleh Jokowi.
Perbaikan jalan sepanjang 13 km itu mulai dilakukan bertahap.
Jalan selebar 7 meter tersebut akan dicor beton dengan ketebalan sekitar 30 cm.
Perbaikan dilakukan untuk mendukung distribusi barang dan jasa.
Serta laju perekonomian masyarakat. Ini adalah lokasi yang kemarin langsung dikunjungi oleh Pak Presiden, Pak Jokowi. Dan sampai saat ini, syukur alhamdulillah ini sudah berjalan hampir 2 minggu lebih ya. Pekerjaan sudah sampai di tahap pekerjaan lantai kerja atau di lawn concrete ya, di lean concrete. Dan nanti secara bertahap kita akan lakukan pekerjaan pengecoran untuk pekerjaan struktur konstruksi.
Seorang warga, Jumiati, menyebut senang Presiden Jokowi menepati janji.
Jalan yang digunakan untuk melancarkan aktivitas.
Ataupun mengangkut hasil perkebunan itu bertahap diperbaiki.
Sebelumnya jalannya ya buruk. Hancur, Bu, ya? Iya. Susah kalau bawa ini.
Banyak yang kecelakaan enggak, Bu, ketika rusak?
Apalagi kalau untuk anak sekolah pas jalannya musim hujan.
Anak sekolah kadang jatuh.
Pada Mei lalu, Presiden Jokowi menjajal jalan yang rusak parah di kawasan desa Sungai Gelam.
Penghubung jalan daerah, provinsi, dan jalan nasional ini.
Biasa dilalui angkutan logistik.
Ataupun hasil pertanian.
Dari 10.000 km jalan kabupaten kota,

Dari 1.030 km jalan provinsi,

Sementara itu dari 1.300 km jalan nasional,

Sesuai dengan perintah Presiden,
Perbaikan jalan rusak itu akan diambil alih oleh pemerintah pusat.